Tante bisa istirahat deh. Kamu yang nyetir ya.
Gue harus ngebut-ngebutan.
Biar Papa batalin semua meeting Papa.
Gak usah, udah terlambat. Mama lagi nggak di rumah.
Sekarang mama lagi pergi sama Adriana mau nyusulin si Boy.
Ya udah, Papa juga nyusul ke sana ya.
Gak usah, gak usah, gak usah.
Yang satu anak.
Yang satu istri.
Tapi aku juga gak kebayang kalau Boy itu jadian sama Adriana.
Lebih baik kasih tahu Boy.
Ya. Si Tobo.
ya kasih tau boy
Eh.
ya kasih tau boy
Ya.
Gak diangkat lagi.
Mama kamu sedang nyusulin kamu ke sana.
Maka dari itu, Tante, Adriana apa pun akan Adriana lakuin buat Boy. Adriana akan juga menyayangi dan mencintai orang-orang yang di sekeliling Boy.
Termasuk tante.
Adriana, jangan ngomong kayak gitu dong. Tante kan jadi gak enak sama kamu tahu.
Gini aja, kamu tenang aja. Tante tetep kok akan usahain supaya si Boy itu mau sama kamu.
Kamu tenang aja, tante ini kan wanita karir, pegang sama komitmen, oke?
Adriana boleh senyum.
Oh, jelas, boleh senyum dong, harus senyum. Biar kamu kelihatan selalu cantik, tahu.
Kayaknya gue menguasai mamanya Boy sepenuhnya nih. Lo akan jadi milik gue, Boy.
Mereka mau ke mana sih?
Oh, jalanannya jelek banget lagi, mobil gue nggak bisa jalan, gimana dong?
Aduh, udah deh, Angel, mendingan sekarang kita balik aja yuk.
Lagian juga di sini kan sepi banget.
Ya udah, ayo pulang aja.
Oh, kebetulan saya memang tukang ojek alias oge, ojek gunung.
Terus tadi Mas lihat nggak ke arah sana ada dua orang naik motor trail. Itu teman saya, lihat nggak?
Oh, siap atuh teh.
Lo yakin lo mau ngejar mereka?
Aduh, Angel, udah biarin aja Reva sama Boy.
Gue harus ngeliat mereka ke mana, gue mau tahu mereka mau ngapain, dan gue harus ikutin mereka.
Kalian tunggu di sini sampai gue balik, oke?
Ih, enggak.
Kalau kita udah.
Nih, kalau kita berdua aja di sini, nanti kalau ada yang godain kita gimana?
Kan kita cantik.
Udah, ayo kita masuk ke mobil.
Kayaknya tante capek ya.
Nyetir baru pulang kerja langsung nyetir kayak gitu, Tante.
Gimana kalau gantian aku aja yang nyetir?
Aduh Adriana, kamu itu gak cuma cantik, tapi kamu juga pengertian sekali.
Eh, tapi tunggu, tunggu.
Kamu udah oke?
Cocok, udah gak mau bunuh diri.
Iya, tante enggak.
Kasian tante capek.
Ya udah kalau gitu.
Bisa istirahat deh.
Kamu yang nyetir ya.
Gue harus ngebut-ngebutan.
Buru jadian sama Reva. Tante yang cantik, itu cantik banget sih Tante. Pakai seatbelt ya.
Tumben kamu ngingetin. Kan tante bilang tante nggak mau ikut-ikutan aku bunuh diri. Ya kan? Nggak mau bunuh diri, nggak mau tante. Ready? Iya.

Mas gimana sih? Tadi katanya ojek gunung, sekarang jalan kayak gini doang nggak bisa.
Ini kan bukan motor gunung atuh, Neng.
Lagian juga kalau Neng mau ngikutin mereka, jalan kaki aja tuh.
Sini ongkosnya 200.000.
Ratus ribu atuh, Neng.
Wah, Mas, Mas udah stres ya? Mana ada ojek 200 ribu, Mas, mahal banget.
Iyalah mahal atuh, Neng. Orang beli bensinnya aja jauh.
Kalau Neng nggak mau, ya udah Neng jalan kaki.